Untuk dimintai keterangannya terkait pelanggaran protokol kesehatan oleh massa Rizieq Shihab di Petamburan, Jakarta Pusat. Sebagai kewajiban warga negara untuk dimintai keterangan aja, klarifikasi. Nanti hasilnya insya Allah saya sampaikan setelah pemeriksaan dan klarifikasi ya. Untuk mengetahui perkembangan selengkapnya telah bergabung bersama kami.
Koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung.
Sufi, bagaimana jalannya pemeriksaan Ridwan Kamil di sana?
Ya, Lady, pemeriksaan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sudah dimulai sejak pukul 10 tadi.
Kemudian saat ini sedang di break atau dihentikan sementara untuk istirahat dan juga sholat Jumat.
Nantinya pemeriksaan akan dilanjutkan.
Dan berdasarkan informasi yang baru saja kami terima,
Nantinya akan ada konferensi.
Pers pada pukul 14 ketika nantinya pemeriksaan selesai dilakukan.
Nah, kedatangan Ridwan Kamil ke Bareskrim Polri.
Dilakukan untuk memenuhi undangan klarifikasi mengenai kegiatan Rizik Sihab di Megamendung, Bogor, Jawa Barat pada tanggal 13 November lalu.
Sejumlah pertanyaan yang diajukan kepada Gubernur Jawa Barat ini.
Memang ditujukan untuk mengetahui dan memberikan klarifikasi.
Apakah nantinya ada dugaan tindak pelanggaran atau tindak pidana terkait Undang-Undang Nomor 6 Pasal 93 tentang karantina kesehatan.
Nah, kedatangan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil sendiri.
Ini adalah pemanggilan kepala daerah yang juga simultan dilakukan dengan pemanggilan kepala daerah atau Bupati Bogor Ade Yasin.
namun pemeriksaan ridwan kamil yang dilakukan adalah kemudian dilakukan dengan pemeriksaan kepala daerah atau bupati bogor adeasin
yang dilakukan di barai skrimpori
Bupati Bogor kemudian juga jajarannya menjalani pemeriksaan secara simultan di Polda Jabar.
Nah, kapasitas Ridwan Kamil sebagai Gubernur Jawa Barat ini menjadi hal yang cukup penting.
Untuk bagi pihak kepolisian untuk bisa mendapatkan klarifikasi mengenai kegiatan yang dilakukan di Megamendung, Bogor, Jawa Barat.
Karena memang Ridwan Kamil sebagai Gubernur Jawa Barat ini mengeluarkan Pergub.
Mengenai penanganan pencegahan penyebaran COVID-19 di wilayah Jawa Barat.
Kemudian poin-poin pertanyaan yang nantinya atau yang memang diajukan oleh pihak Bareskrim.
Dan juga penyidik dari Ditreskrimum Polda Jabar adalah seputar.
Seperti apa implementasi dari Pergub yang dikeluarkan terkait penanganan pandemi COVID-19 di Jawa Barat.
Kemudian juga seperti apa reaksi dari Ridwan Kamil terkait dengan kegiatan.
Yang ternyata mengundang kerumunan massa pada 13 November 2020 lalu.
Nah, kemudian pemeriksaan di Bareskrim ini dilakukan kepada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Tidak bersamaan dengan 10 saksi lain, yaitu Bupati Bogor, kemudian Sekda Bogor, kemudian Babin Kamtibmas.
Dan juga Kasatpol PP Kabupaten Bogor dan juga RT RW serta kepala desa di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Di mana mereka menjalani pemeriksaan di Polda Jabar, namun Ridwan Kamil sendiri menjalani pemeriksaan di Barreskrim.
Informasinya pemeriksaan ini dilakukan di Bareskrim karena memang penyidik yang melakukan pemeriksaan ini adalah gabungan dari penyidik Ditreskrimum dari Polda Jabar.
Kemudian ada juga Dirtipidum, Direktorat Tindak Pidana Umum dari Bareskrim.
Jadi memang tepatnya dilakukan di sini.
Nah, sejauh ini kami masih menunggu.
Pertanyaan yang diajukan kepada Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil karena memang nantinya pemeriksaan masih akan dilanjutkan setelah sholat Jumat.
Namun satu hal yang pasti ketika Ridwan Kamil tiba pada pagi hari tadi sekitar pukul 9.
Ridwan Kamil menegaskan bahwa ini adalah undangan untuk klarifikasi.
Jadi Ridwan Kamil menyatakan bahwa dia memenuhi undangan ini adalah sebatas untuk klarifikasi saja.
Kita nantikan bersama juga terkait dengan konferensi pers yang rencananya akan dijadwalkan pada pukul 2 siang nanti.
Terima kasih Sufiani Tanjung untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Bareskrim Polri.